Ya, seperti yang kita ketahui, penyanyi Raisa akan melangsungkan pernikahan dengan aktor sekaligus pembawa acara program traveling Hamish Daud.
Jelang pernikahannya 3 September mendatang, ada yang sedih, ada yang seneng ya.
Raisa kerap mengunggah foto-foto dirinya saat sedang berolahraga di akun Instagram pribadinya.
Apa saja olahraga Raisa agar badannya fit berkebaya?
tunggu tunggu tunggu ini kita lihat deh ini ada raisa di tengah tengah kita nih
Oh iya, oh. Terus aku.
Olahraga yang Raisa jalankan terbilang cukup berat.
Dalam beberapa unggahan di akun Instagram pribadinya, Raisa terlihat melakukan angkat beban dengan bobot yang cukup berat untuk orang awam.
Selain itu, Raisa juga melakukan gerakan sledgehammer yang baik untuk melatih punggung, bahu, dan leher.
Dalam beberapa kesempatan, Raisa juga melakukan serangkaian gerakan lain dengan menggunakan alat bantu berupa pemberat.
Jenis olahraga yang Raisa lakukan memang terlihat cukup berat.
Pemula. Metode olahraga yang Raisa lakukan adalah metode bootcamp yang mengadopsi latihan fisik semi militer.
Dalam setiap sesi latihannya, peserta bootcamp wajib didampingi oleh instruktur.
Jenis olahraga tubuh ala Raisa serupa dengan metode CrossFit yang menggabungkan berbagai jenis olahraga yang terbagi atas kardio, gymnastic, and weightlifting atau angkat beban.
Olahraga ini menjamin pesertanya mendapat menu latihan yang berbeda.

Itu basically adalah olahraga yang mempergunakan gerakan sehari-hari yang kita lakukan.
Contohnya kayak kita dari posisi duduk mau berdiri, itu kan hal yang biasa yang kita lakukan.
Biasa dari duduk kursi, di sofa, terus kita bangun berdiri.
Tapi kita ngajarin untuk postur yang bagus itu seperti apa.
Nah, di dalam CrossFit itu dasarnya adalah sama, gerakan duduk dan bangun atau squat.
Tapi di CrossFit kita tambah beban biasanya.
Kita bisa. Tidak.
Ada pembagian kelas dalam CrossFit.
Baik pemula, yang berpengalaman, lelaki maupun perempuan.
Semua mendapat menu yang sama dalam sesi latihan.
Namun jangan khawatir, porsi latihan tetap dibagi berdasarkan kekuatan setiap individu.
CrossFit udah 7 bulan, yang pasti lebih fit ya.
Karena sebelum saya ikut CrossFit itu saya sering banget sakit kepala.
Metode CrossFit berkembang di Amerika Serikat pada 2001 dan masuk ke Indonesia pada 2011.
Popularitas CrossFit khususnya di Jakarta meningkat.
Terbukti dengan semakin banyaknya studio atau box latihan CrossFit yang tersebar di Jakarta.
Manggar Fatani, Jakarta.